Saudara, Capres Pemilu 2024 Ganjar Pranowo merespons soal kehadiran PLT Ketua Umum P3 Mardiono di acara Halal Bihalal Partai Golkar.
Ganjar tak mempermasalahkan kehadiran Mardiono.
Hal ini diungkapkan Ganjar usai bersilaturahmi di kediaman Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri di Teuku Umar, Jakarta.
Ganjar menyebut setiap ketua umum parpol punya cara komunikasi masing-masing.
Apalagi kehadiran Mardiono menurut Ganjar sah-sah saja dilakukan di momen halal bihalal Idul Fitri.
Sementara Sekjen PDI Perjuangan menyebut mendukung P3 berkomunikasi dengan partai politik lain untuk tetap survive atau bertahan di kancah politik nasional.
Hasto menyebut jangan sampai ada upaya penghilangan sejarah P3 setelah partai berlambang Ka'bah tersebut tak lolos ke Senayan.
PDI Perjuangan kan sangat berkepentingan.
Agar rejim ini tidak menghilangkan sejarah Partai Ka'bah yang menjadi sahabat PDI Perjuangan.
Nah, dalam rangka survival sebagai Partai Kabah, ya kami dorong P3 untuk melakukan komunikasi-komunikasi politik.
Karena itu menjadi bagian dari sejarah bangsa ini.
Sehingga jangan sampai ada niatan untuk menghilangkan sejarah.
Jadi kami dukung langkah-langkah P3.
Untuk melakukan komunikasi politik.
Karena ketika pemilu kemarin ada pihak-pihak yang melakukan operasi-operasi politik untuk mendorong partai tertentu termasuk PSI.
Sehingga akhirnya membuat P3 tergerus.
Itu hasil operasi politik. Kehadiran PLT Ketua Umum.
Partai Golkar seolah ingin mengisyaratkan sinyal partai berlambang Ka'bah itu siap bergabung dalam koalisi Prabowo Gibran.
Maklum saja, P3 jadi satu-satunya partai di luar koalisi Prabowo Gibran yang hadir dalam acara tersebut.
Bahkan, Mardiono duduk satu meja dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto dan Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani.
Meski mengaku kehadirannya untuk bersilaturahmi,
P3 menegaskan hingga saat ini masih menjadi bagian.
Bagian dari Koalisi Indonesia Bersatu yang berisi Golkar, Partai Amanat Nasional, dan P3 yang belum resmi dibubarkan.
Ngomongin minal aidin wal faizin lebaran ya.
Sama pemerintahan berikutnya kalau diajak.
Kalau untuk membangun Indonesia kan harus bersama.
Karena tanda-tandanya ada, Pak. Maksudnya Bapak hadir di luar partai koalisi, satu-satunya ketum parpol yang hadir.
Enggak, kan saya dulu juga sebelum menjadi PLT Ketua Umum, saya kan koordinator.
Kemudian KIB itu kan sampai sekarang nggak dibubarkan secara resmi, untuk membubarkan KIB itu kan tidak ada.
Ya, kami masih komunikasi baik dengan Pak Zul, ya, dengan Pak Airlangga Hartarto, Ketua Umum Golkar dan PAN.
Kami masih menjalin komunikasi, membicarakan soal kebangsaan itu masih.
Lalu, bagaimana soal peluang P3 yang berubah haluan dan merapat ke koalisi Prabowo?
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menyebut peluang P3 bergabung masih akan dibahas di internal koalisi.
Erlangga, izin terkait dengan P3 yang mau gabung ke koalisi Pak Prabowo, gimana Pak tanggapannya?
Nanti kita bahas internal di koalisi Indonesia Maju.
Tapi apakah sudah ada omongan-omongan, Pak, sebelum ini?
Ada jatahnya juga dong Pak untuk P3 apa gimana Pak?
Setelah tak lolos melenggang ke Senayan, ini bukan kali pertama P3 sowan ke kubu seberang.
Sebelumnya, Ketua Bapilu Sandiaga Uno juga sudah lebih dulu bertemu empat mata dengan Ketua Umum Partai Gerindra
Sekaligus capres terpilih pemilu 2024 Prabowo Subianto di kediamannya di Kertanegara, Jakarta.
Mungkinkah ini jadi sinyal kuat P3 bakal merapat ke koalisi Prabowo Gibran?
Setelah tak lolos melenggang ke Senayan, Partai Persatuan Pembangunan seolah memberi sinyal merapat ke kubu Prabowo Gibran usai hadir dalam Halal Bihalal Golkar.
Benarkah P3 akan jadi member baru dalam koalisi Prabowo Gibran? Kita akan bahas lebih lengkap soal ini bersama Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia, Adi Prayitno.
Selamat sore Mas Adi. Mas Adi, oke lah ini halal bihalal. Oke lah ini halal bihalal, tapi jadi satu-satunya partai di luar koalisi Prabowo Gibran yang hadir.
Beberapa waktu yang lalu misalnya kita mendengarkan betapa Pak Mardiono, PLT Ketum P3 itu mengucapkan selamat kepada Prabowo dan Gibran sebagai pemenang Pilpres.
Kemudian Sandiaga Uno juga datang ke acara open house Prabowo Subianto dan di situ ada percakapan kurang lebih sekitar 30 menit.
Dan hari ini misalnya kita bisa saksikan secara bersama di mana P3 itu ketua umumnya bersilaturahmi dalam acara internal Golkar.
Bagi saya ini menjadi satu sinyalmen betapa suasana politik di internal P3 itu sudah cair terkait dengan pilpres.
Yang kedua, dibaca oleh publik ini tentu menjadi satu sinyalmen bahwa P3 sangat mungkin akan menjadi bagian dari koalisinya Prabowo.
Tentu dengan catatan diajak oleh Prabowo, oleh karena itu sebagai syarat, sebagai prakondisi supaya P3 ini bisa diterima di kubunya Prabowo dan Gibran tentu harus membangun komunikasi politik yang baik.
Terutama kepada partai partai lain yang menjadi pendukung Prabowo dan Gibran. Berhubungan baik dengan Golkar, berhubungan baik dengan Partai Demokrat, berhubungan baik dengan PAN.
Ini yang sepertinya menebalkan satu keyakinan bahwa ketika.
P3 disebut sebagai partai yang nggak lolos ke parlemen, jadi daya tawar politik mereka sebenarnya rendah.
Oleh karena itu wajar kalau kemudian komunikasi politik dilakukan sebagai upaya bagaimana P3 itu diajak menjadi bagian dari koalisi pemenang kubu nomor dua.
Yang ketiga, pada level PDIP yang menjadi partner P3 dalam konteks pilpres, rasa rasanya memang sudah merelakan kepada P3.
Supaya P3 ini bermanuver menentukan arah politiknya, terutama membangun komunikasi politik kepada pemenang.
Terutama untuk merawat stamina politik mereka itu di masa yang akan datang.
Jadi statement Hasto tadi yang dimunculkan oleh Kompas TV itu kan sangat kelihatan betapa Pak Hasto itu ikhlas.
Kalau P3 itu kemudian menjadi bagian dari koalisinya nomor dua.
Berkomunikasi dengan partai partai pengusungnya Prabowo Subianto dan Gibran Raka Buming Raka.
Oleh karena itu kita tinggal tunggu apakah sikap terbuka yang sudah mulai dilakukan oleh p3.
Ini akan disambut baik oleh kubu Prabowo dan Gibran sebagai pemenang pemilu.
Mas Adi, seberapa besar kemungkinan P3 akan diterima oleh koalisi Prabowo?
Tadi Anda mengatakan Prabowo Subianto adalah kuncinya di sini.
Padahal P3 ini tidak lolos ke Senayan, bargain powernya seperti apa?
Ya, saya tidak bisa memprediksi kalau mau kita kasih skor ya sebenarnya 50-50 ya.
Pertama harus diakui P3 ini adalah partai politik Islam yang paling tertua di negara ini.
Per hari ini sebenarnya eksistensi dan sejarah politiknya memang cukup dibutuhkan ya.
Terutama untuk menjelaskan kepada publik bagaimana munculnya sejarah partai Islam yang mulai.
Orde Baru dan bahkan reformasi itu masih terus kuat ya.
Tapi yang kedua harus kita akui, karena P3 ini adalah partai politik yang tidak lolos ke parlemen.
Tentu daya tawar politiknya ini dinilai tidak signifikan.
Dalam konteks itulah kemudian sebenarnya P3 itu sejajar dengan PSI, sejajar dengan Hanura.
Sejajar dengan Perindo dan partai partai lain yang nggak lolos parlemen.
Yang saya kira dalam konteks untuk memperkuat barisan dukungan politik, terutama dukungan politik di parlemen.
Oleh karena itu, satu satunya harapan sebenarnya bagi P3 untuk bisa menjadi bagian dari kubu Prabowo Subianto.
Adalah bagaimana Prabowo Subianto itu memberikan hati dan pintu secara terbuka.
Sekalipun P3 nggak lolos ke parlemen, tapi eksistensi dan keberadaan mereka sebagai partai politik Islam.
Terlama itu akan dirangkul dan tetap akan dijadikan sebagai tempat di mana partai Islam ini akan terus establis dan eksis.
Salah satunya adalah menjadi bagian dari koalisi politik di pemerintahan yang akan datang.
Saya kira di situ bagi saya konteksnya. Kenapa harus ke pemerintahan yang akan datang?
Ya tentu dengan cara itulah kemudian P3 ini bisa menunjukkan kepada publik soal exposure dan aktivitas politik mereka.
Bahwa P3 adalah partai Islam yang saya kira memang terus berupaya untuk terus.
Tampil kembali dalam konteks kancah politik nasional.
Karena kalau tanpa itu semua, saya kira sulit bagi P3 menunjukkan eksistensinya, menunjukkan kapasitasnya, menunjukkan kerja kerja politiknya kepada publik.
Sebagai partai yang memang di 2029 nanti juga kompetitif bisa bersaing dan akan lolos ke parlemen.
Oleh karena itu, kalau ada menteri yang masuk dalam kabinet Prabowo dan Gibran, tentu expose ya dan pemberitaan politik terkait dengan P3.
Akan terus dirawat stamina politiknya.
Oleh karena itu, tapi kalau P3 memang tidak menjadi bagian dari politiknya Prabowo Subianto, tidak jadi menteri, tidak jadi pejabat publik.
Sulit sebenarnya bagi tiga untuk terus membangun sikap politik yang di mana mereka itu adalah bagian dari partai politik yang juga sangat layak untuk diperhitungkan di 5 tahun yang akan datang.
Satu satunya cara bagi P3 tentu bagaimana mereka itu harus memperkuat basis basis struktur politik mereka.
yang tentu saja ya secara moral faktornya mereka harus memperkuat struktur politik mereka
Mereka itu kemudian sedih karena dianggap tidak lolos ke parlemen sampai hari ini.
Oleh karena itu lolos ke parlemen itu adalah pertaruhan sebenarnya bagi P3 di 5 tahun yang akan datang.
Salah satunya adalah menjadi bagian dari kubu pemerintah yang saya kira kalau menjadi bagian dari kubu pemerintah, eksposur pemberitaan dan aktivitas politiknya.
Relatifly akan lebih mudah untuk terus meyakinkan rakyat mendapatkan simpati dan dukungan di 5 tahun yang akan datang.
Tanpa itu semua, saya kira P3 harus kerja keras menyolidkan dan mengonsolidasi basis basis politik mereka di luar kekuasaan yang saya kira butuh resource.
Butuh SDM dan butuh logistik yang saya kira memang itu harus dicari solusinya oleh P3. Saya kira di situ konteksnya.
Oh ya, Mas Adi, kalau ngomong-ngomong jatah menteri tadi Anda mengatakan mungkin nggak P3 bisa dapat karena kan ada banyak koalisi.
Koalisi gemuk sekali Prabowo Gibran. Ada yang lolos ke Senayan saja sudah berapa? Ada Golkar, PAN.
Belum lagi partai-partai yang tidak lolos ke Senayan, bagaimana?
Kalau disebut gemuk sebenarnya koalisi Prabowo Gibran tidak gemuk. Ini koalisi sedang.
Karena kalau dikalkulasi sebenarnya hanya ada empat partai politik yang mendukung paslon nomor 2 ini.
Gabungan dari empat partai politik ini kekuatan politiknya hanya 41% dan belum mencapai 50% plus sekian.
Itu artinya apa? Secara kalkulasi politik koalisi Prabowo Gibran tidak bisa disebut sebagai koalisi penuh.
Ini adalah koalisi yang cukup ramping sebenarnya, yang sebenarnya kalau secara umum ini agak sedikit riskan dukungan politiknya di parlemen.
Oleh karena itu secara alamiah sebenarnya Prabowo Gibran masih membutuhkan minimal satu partai politik yang cukup solid.
Perolehan pilihnya signifikan seperti PDIP mungkin, seperti PKB mungkin, yang saya kira untuk memperkuat barisan dukungan politik mereka di parlemen nantinya.
Oleh karena itu dalam konteks P3 publik bertanya tanya apa kemudian yang menjadi relevan.
Relevansi. Ketika P3 itu dikaitkan dengan soal kemungkinan menjadi bagian dari kubu Prabowo dan Gibran.
Satu, ketika bicara tentang kebutuhan memperkuat parlemen, bukan P3 jawabannya, karena P3 tidak lolos ke parlemen.
Satu satunya argumen yang saya kira bisa disampaikan kepada publik ketika dikaitkan dengan soal kemungkinan bergabung dengan Prabowo.
Adalah P3 ini adalah partai Islam, partai terlama, partai yang per hari ini adalah yang tetap eksis sekalipun dipilih di 2024 ini tidak lolos ke parlemen.
Oleh karena itu kalau mau jujur sebenarnya kita tinggal melihat gitu ya, apakah akan ada hati dan tangan yang terbuka yang akan diberikan kepada Prabowo.
Yang akan dilakukan oleh Prabowo ya, merangkul P3 yang sebenarnya secara politik mereka ini daya tawarnya cukup rendah mengingat mereka tidak lolos ke parlemen.
Jadi di situlah kemudian rumitnya membaca bagaimana urgensi P3 jika menjadi bagian dari koalisinya Prabowo.
Memperkuat basis parlemen tentu itu tidak ada argumennya.
Tapi ketika ingin mengakomodasi supaya partai Islam ini partai yang paling lama terus ada di negara ini, saya kira itu butuh sikap kenegarawan.
Butuh sikap yang terbuka yang nantinya akan ditunjukkan oleh Prabowo Subianto.
Tentu hanya waktu yang akan menjawab segala galanya.
Oke, tapi tidak cukup P3 artinya?
Bagi saya kalau mau jujur ya memang daya tawar politik P3.
Partai ini tidak lagi lolos ke parlemen.
Oleh karena itu satu satunya cara yang saya kira untuk menjadikan P3 bagian dari koalisi pemerintah adalah kemurahan hati, kebaikan hati.
Yang ditunjukkan oleh Prabowo Subianto merangkul partai non parlemen, merangkul partai politik yang kalah pemilu menjadi bagian dari koalisi pemerintah.
Ini yang saya kira memang akan kita tunggu ke depan akan seperti apa.
Karena kalau kita membaca secara umum, ketika Prabowo Subianto menyampaikan pidato secara terbuka.
Akan merangkul semua eksponen, terutama pihak pihak yang sekalipun mereka berseberangan di 2024.
Harapannya adalah bagaimana ada rekonsiliasi.
Di mana rekonsiliasi itu adalah kerjasama politik di antara partai partai yang kemarin saling bersaing dan bersatu dalam satu kolam koalisi bersama.
Nah, tinggal kita tunggu apakah Prabowo Subianto akan merealisasikan itu semua.
Termasuk menjadikan P3 sebagai partai pemenang pemilu.
Saya kira daya tawar politik mereka sudah tak ada urgensinya lagi.
Oke, Mas Adi, tadi Anda mengatakan kalau PDIP tampaknya sudah ikhlas nih dengan P3 gabung ke Prabowo Gibran.
Lalu bagaimana ke depannya koalisi PDIP dengan siapa?
Apakah cukup sendiri saja atau justru ada kemungkinan akan bergabung dengan partai lain?
Kalau membaca kecenderungan angin politik sampai detik ini.
Rasa rasanya sulit bagi PDIP.
Untuk menjadi bagian dari koalisinya Prabowo dan Gibran ya.
Di situ ada faktor Gibran yang saya kira dilihat sebagai dari replika politiknya Pak Jokowi.
Kita tahu bahwa di mana ada Pak Jokowi.
Beberapa waktu yang lalu masih lengat.
PDIP mengatakan secara politik PDIP itu tidak ada persoalan apa pun dengan Prabowo.
Jadi ketika ada isu pertemuan antara Prabowo dan Mega.
Karena pada level PDIP dan Gerindra.
Tidak ada pertentangan politik yang cukup ekstrim yang kemudian membuat mereka ini tak mau bertemu.
Tapi kata PDIP, mereka itu hanya punya masalah dengan Pak Jokowi.
Oleh karena itu, selama hubungan Prabowo Subianto dengan Jokowi itu baik baik saja.
Rasanya sulit bagi PDIP menjadi bagian dari koalisinya Prabowo.
Tapi ketika hubungan antara Prabowo dan Jokowi sudah mulai merenggang.
Di situlah kemungkinan PDIP sangat mungkin akan tetap atau menjadi bagian dari koalisinya Prabowo dan Gibran.
Apalagi bagi PDIP ke depan tentu mereka berhitung bagaimana cara membangun komunikasi politik publik ke depan.
Oleh karena itu, saya kira apakah PDIP akan bergabung atau tidak.
Sangat tergantung bagaimana hubungan politik antara Prabowo dan Pak Jokowi.
Baik, kita tunggu bersama. Terima kasih Direktur Eksekutif.
Adi Prayitno sudah berbagi pandangan bersama kami di Rumah Pemilu.